Sendiri, beramai-ramai, bersama teman, atau dengan pasangan.
Itulah aneka cara Pokemon Trainer atau para pecinta games Pokemon Go.
Menyemarakan acara Community Day yang digelar rutin sekali sebulan.
Atau cukup sambil lesehan beralaskan tikar di bawah naungan taman kota yang rindang.
Acara berburu monster rekaan perusahaan games Pokemon Company dan Niantic ini tetap bisa berjalan.
Tak cuma para pria, para wanita ternyata juga tak mau ketinggalan.
Sibuk berburu monster dalam rentang waktu 3 jam yang diberikan.
Tak sedikit pula yang mengikuti acara Company Day Pokemon bersama keluarga.
Jangan lupa tetap awas dengan sekeliling Anda selama berburu monster.
Bawa juga makanan ringan untuk menemani perburuan.
Seperti cookies bertema Pokemon Go semacam ini.